Petugas patroli Bea Cukai Batam dan Satgas Khusus Polri berhasil menangkap kapal bermuatan narkotika jenis sabu.
Seberat 1,6 ton kapal berbendera Singapura yang diketahui diawaki 4 orang warga negara Tiongkok.
Ditangkap di perairan Anambas, Kepulauan Riau.
Saat ini kapal ditarik ke dermaga logistik Pelabuhan Sekupang, Batam.
Untuk diperiksa muatannya untuk memastikan jumlah berat narkotika.
Seberat 1,6 ton lebih narkotika jenis sabu berhasil digagalkan tim patroli Bea Cukai dan Satgas Bareskrim Mabes Polri.
Kapal berbendera Singapura ini ditangkap di perairan Anambas, wilayah perairan Kepulauan Riau.
Dari hasil pemeriksaan petugas gabungan ditemukan sebanyak 81 karung.
Yang setiap karungnya berisi 20 kg dengan total berat 1,6 ton lebih.
Selain mengamankan kapal bermuatan narkotika,
petugas gabungan menangkap kapal berbendera singapura yang diketahui diawaki empat orang warga negara tiongkok
Mereka adalah Tan Mai, 69 tahun, Tan Yi, 33 tahun, Tan Hui, 43 tahun, Liu Yinghua, 63 tahun.
Dalam modusnya, para awak kapal berpura-pura melakukan aktivitas nelayan.
Saat dilakukan pemeriksaan, ditemukan sejumlah alat tangkap ikan di atas kapal.
Namun, saat diperiksa menggunakan anjing pelacak K9 milik kantor Bea Cukai Batam,
Ditemukan narkotika sebanyak 81 karung di ruangan palka bawah kapal.
Telah berhasil melakukan penangkapan kapal yang berdok kapal ikan. Ya.
Di perairan wilayah Karang Helen Mars ya, atau itu dekat Karang Banteng. Ya.
Kemudian dibawa ke Pelabuhan Sekupang, kapal Taiwan berbendera Singapura.
Waktu ditangkap.
Untuk sementara masih dilakukan pendalaman. Proses pendalaman.
Dan untuk sementara dapat diidentifikasi bahwa kapal tersebut hanya kamuflase sebagai kapal ikan.
Hingga kini kapal bermuatan narkotika sabu seberat 1,6 ton lebih ini.
Masih berada di dermaga Pelabuhan Logistik Sekupang, Batam.
Dengan penjagaan ketat bersenjata lengkap dari Bareskrim Mabes Polri.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.